Aku mengerti, Paman. Raden, jaga dirimu baik-baik. Bawalah ini. Raden pasti akan membutuhkannya. Terima kasih, Paman. Kejadian semalam tidak boleh terulang kembali.
Ini sangat membahayakan.
Pangapunten Gusti Prabu. Kejadian tadi malam sangat memalukan bagi kerajaan Galuh.
Untung saja Gusti Prabu baik-baik saja.
Kalau saja kulit Gusti Prabu tergores, semua yang ada di sini harus bertanggung jawab.
Percuma kita punya para-para petinggi yang berilmu tinggi.
Kalau Surakerta saja.
Tidak bisa dihadang.
Pangapunten, Gusti Prabu. Kejadian semalam benar-benar di luar perhitungan.
Surakerta sengaja membuat keonaran di perkampungan.
Agar setengah kekuatan dari kita keluar dari istana.
Dan dari situ.
Dia mengambil kesempatan untuk menyerang istana.
Pangapunten Gusti Prabu. Itu bukan alasan Ki Purwa.
Apa Ki Purwa mengalihkan kesalahan kepada yang lain?
Bukankah seharusnya Ki Purwa mengakui kesalahan supaya lebih bagus ke depannya?
Om punten.
Aku tidak mengada-ngada.
Aku berbicara sebenarnya.
Pangampunten, Gusti Prabu.
Keadaannya memang sulit.
Serangan di luar istana maupun di dalam istana.
Datang secara bertubi-tubi.
Dan kita harus menyelesaikan secara bersamaan.
Bahwa keadaan hari yang lalu memang sedang kacau.
Tapi ini harus menjadi.
Peringatan untuk kita.
Agar meningkatkan kewaspadaan.
Di saat musuh ada di depan mata.
Jangan saling menyalahkan.
Kita harus lebih bersatu.
Baik, Gusti Prabu.